Siapa yang berani menjual tanahku?
Tahu berurusan dengan siapa.
Batuk lagi atuh. Pelan-pelan atuh, kagetin.
Ini tuh udah terang gening.
Min, ini udah siang gini.
Kena pohon lagi kepala tuh.
Paingan kana tatangkalan.
Kenapa jadi pendek kayak gitu?
Tinggali kaki saya masuk ke

Aya-aya wae. Makanya tuh segala sesuatu teh jangan berlebih.

Kotor di ini teh tuh.
Paksa kudu nyuci ini mah tuh.
Maaf Kisanak, kami sedang mencari penginapan.
Di dekat sini.
Gawat, rahasia kita bisa kebongkar.
Guru, Guru tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa.
Ayo kita lanjutkan perjalanan kita.
Aku harus segera menemukan Kentring Manik.
Kalau dia sampai ke Pajajaran.
Dia akan menggagalkan semua rencanaku.
Maaf, Paman.
Kami berdua sedang dalam perjalanan.
Kami perlu tempat untuk menginap.
Apa kami boleh menginap beberapa hari di rumah paman?
Tentu saja boleh.
Untuk malam ini.
Kisanak silahkan menginap di gubuk saya.
Terima kasih banyak.
Kalau boleh aku tahu, siapa nama paman?
Perkenalkan, nama saya Ganda.
Ya, terima kasih, Paman.
Ini tuh masih jauh, Amin.
Masih aman.
Kumaha lamun pake ngeceling aja tuh.
Nggak usah lah, nggak usah pakai celing.
Jadi jalan aja.
Jalan aja, udah jalan aja.
Ke rumahnya Iroh mah.
Kenapa bilangnya cepat-cepat?
Perutku lapar sekali.
Seharian ini belum secuil pun makanan masuk ke dalam perutku.
Bau makanan itu harum sekali.
Rasanya sudah 100 tahun aku tidak makan makanan selezat itu.
Ingin sekali rasanya aku memakan makanan itu.
Tapi bagaimana aku bisa mendapatkan makanan itu?
Aku tidak punya uang untuk membeli.
Aku benar-benar lapar.
Uangmu terjatuh.
Pencuri. Ternyata dia seorang pencuri.
Itu kan perempuan yang tadi siang aku jadi permaisuri.
Ya, ternyata dia temannya pencuri. Kejar!
Dia terguling-guling.
Raja yang sah.
Kasih yang ini.
Gimana keadaan guru?
Setelah semalam aku membaca wirid dan juga bermuhasabah.
Hari ini aku mulai sudah membaik.
Walaupun masih ada luka di dalam tubuhku.
Insya Allah sudah membaik.
Semoga saja Paman Aman, Paman Amin cepat datang ke sini.
Selamat pagi, Kisanak.
Rupanya sudah bangun.
Mohon maaf, saya tidak bisa menyediakan apa pun.
Tapi barangkali Kisanak mau makan apa nanti saya sediakan.
Tidak apa-apa, Paman. Terima kasih.
Ayo kita pergi dari sini.
Siapa yang berani menjual tanahku?
Tahu berurusan dengan siapa.
Jadi itu udah terang gening.
Min, ini udah siang gini.